Kita ke informasi selanjutnya. Anda masih ingat Selvia Dwi Susanti, remaja asal desa Cangkring, Lamongan yang mengalami berat badan berlebih atau obesitas?
Setelah melakukan diet ketat, kini berat badannya turun 11 kg. Selvia pun kini semakin percaya diri.
Sylvia Dwi Susanti, gadis obesitas asal Desa Cangkring, Kecamatan Blulu, Kabupaten Lamongan, kini semakin ceria menjalani hidupnya.
Setelah menjalani pola hidup sehat sesuai anjuran dokter selama 28 hari, berat badan remaja 15 tahun ini turun 11 kg menjadi 168 kg.
Selama itu, Sylvia hanya diperbolehkan makan sayur dan buah-buahan yang mengurangi berat badan dan yang paling penting, dirinya harus rajin jalan sehat.
Menariknya, setelah mengalami penurunan 11 kg, Sylvia mengaku senang karena sudah bisa tidur normal.
Sebelumnya, Sylvia tidur dengan posisi.
Duduk, namun sekarang sudah bisa tidur dengan berbaring. Alhamdulillah sehat. Sehat. Turun berapa sih, Mbak, sekarang? Alhamdulillah sudah 11 kilo. 11 kilo, Mbak, ya. Terus kalau tidur gimana, Mbak? Sudah bisa berbaring. Sebelumnya enggak bisa ya?
Dari hasil pemeriksaan rumah sakit, diketahui bahwa trombosit, kolesterol, diabetes, dan jantung Sylvia dalam kondisi normal.
Sylvia hanya mengalami.
Kelebihan hormon yang memicu berat badannya terus naik.
Sudah berapa kali, Bu, diperiksa di rumah sakit, Bu? Dua kali. Dua kali. Ada riwayat diabetes nggak, Bu, pas diperiksa, Bu? Alhamdulillah enggak ada. Nggak ada ya? Enggak. Sebelumnya, Sulfia terpaksa harus putus sekolah saat kelas 4 SD karena mengalami berat badan mencapai 179 kg.
Namun kini rasa malu itu mulai hilang.
Sylvia kembali ceria lagi.
Setelah mendapatkan perhatian dan dukungan dari berbagai pihak.